Saya belum sempat untuk jenguk Pak lagi ke sana, Bu.
Karena di sini saya ada beberapa pekerjaan yang harus saya urus.
Saya justru yang mau terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah handle dan taken care semua pekerjaan Al.
Pada saat Al di rumah sakit.
Dan ingat, kamu juga harus jaga kesehatan.
Kiki mau nanya deh. Emang pantas ya kalau asisten rumah tangga kayak Kiki itu kuliah?
Sabab semua orang kan berhak.
menimbak ilmu yang situasi
Nggak peduli dia ART, pemulung, petani, pelawak, satpam kayak Uya.
Semua boleh-boleh aja dong.
Oh, gitu ya.
Tapi nggak terkesan kayak belagu atau nggak tahu diri gitu kan?
Ayang Kiki dengerin apa kata Uya.
Kalau ada yang ngatain orang yang mau kuliah.
Justru dia yang aneh.
Masa orang mau maju pakai dilarang?
Pokoknya mah Ayang Kiki maju aja terus.
Iya juga sih ya.
Ya. Udah dukung Kiki.
Burung irian, burung cendrawasih.
Cukup sekian dan terima kasih.
Udah pergi sana, aku mau lanjutin nyapu nih.
Dia masuk berita.
Suarabisnis.id.
Istri Aldebaran Alfahri menerima standing applause saat launching produk.
Harap.
Kamu bisa mengisi kekosongan Al.
Di acara dengan sempurna.
Ya, saya mesti telepon Randy, lupa.
saya kabarin randy dulu ya
Iya, saya mau info ke kamu soal perkembangan Al.
Al sudah siuman.
Saya lega dengarnya, Bu.
Semoga kondisi Pak Al makin membaik ya, Bu.
Saya belum sempat untuk jenguk Pak lagi ke sana, Bu.
Karena di sini saya ada beberapa pekerjaan yang harus saya urus.
gak apa apa randy
Saya justru yang mau terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah handle dan taken care semua pekerjaan Al pada saat Al di rumah sakit.
Dan ingat, kamu juga harus jaga kesehatan.
Jangan sampai kamu sakit ya.
Oke, kalau gitu thank you sekali lagi.
Saya tutup ya.
Terima kasih ya.
Kalau gitu saya duluan ya.
Aku harus balikin ke siapa ya?
Kalau Bu Rosa.
Takutnya Bu Rosa masih belum tahu soal Rena.
Nanti justru Bu Rosa kenapa-napa lagi.
Aku harus balikin sama Andin aja.
Pasti sekarang Andin lagi jagain Al di rumah sakit.
Mending aku ke sana.
Jadi Al minta ketemu sama Angga.
Tadi aku udah telepon Angga dan aku rasa mungkin dia lagi di jalan ke sini.
Iya, Mas Al udah nungguin kamu dari tadi. Masuk aja.
Yaudah kalau begitu saya masuk duluan ya.
Arin, Om.
Terus saya mau jenguk teman saya Aldebaran, bisa?
Bisa, Pak, silahkan.
Makasih ya.
Kondisi lo belum terlalu fit.
Lo jangan paksa bicara ya.
Semampu lu aja.
seperti dugaan kue

tapi lu pasti kuat
Rena.
Belum ada orang satupun yang membaca surat itu.
Jadi Andin dan Mama belum tahu soal hasil tes DNA itu.
Sebenarnya Mas Al bicara apa sih sama Angga?
Kenapa Mas Al minta ketemu sama Angga?
Apa ada hal yang penting?
Apa karena ada urusan kerja?
Tapi kayaknya Mas Al gak ada urusan kerjaan deh sama Angga.
Terus mereka bicara apa ya?
Gue balik dulu ya.
Lo jangan banyak pikiran.
Lo jangan khawatir.
Sekarang lo fokus sama kesehatan lo.
Dan ketika lo pulih.
Lo bisa ngomong ini semua ke Andin, ke Tante Rosa.
Dan mengenai masalah ini, hasil tes DNA.
Reina, gak ada satu orang pun yang tahu.
Gua sama Randy udah keep rahasia ini.
Dan mengenai surat tes DNA yang ada di rumah lo terus hilang.
Lo gak usah pikirin juga.
Gue bakal temuin surat itu.
Gue yakin lo pasti kuat.